Pimpinan partai politik, menteri, hingga mantan Panglima TNI.
Selasa sore datang ke istana untuk menghadap Presiden Joko Widodo.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto nampak tiba di istana pukul 17.30 waktu Indonesia Barat.
Selain itu terlihat mantan Panglima TNI Marsekal Purnawirawan Hadi Cahyanto.
Merapat ke istana sekitar pukul 17.35 waktu Indonesia Barat.
Disusul Menteri ATR BPN Sofyan Djalil dan mantan Sekjen PSI Raja Juli Antoni.
Siapa aja, Pak, kalau Bapak, Pak? Wah, nggak tahu siapa ya. Saya hanya dipanggil.
Nggak tahu apa itu. Kalau ditawarkan jadi menteri, siap? Wah.
Itu ya belum berpikir ke sana.
Lah ya, baru di. Tapi nggak ada persiapan apa pun kemarin.
Ya, ini baru olahraga.

Saya. Belum ada.
Tadi kan udah selesai rapat.
Pak? Kenapa? Lagi ada apa, Pak? Balik ke Nggak tahu, agenda ibu kota kali. Tapi tadi dipanggil Agenda PTSL kali. Nggak tahu. Tapi dipanggil mendadak itu, Pak. Nggak tahu. Nggak tahu, tunggu aja nanti. Tanya Pak Presiden ya. Dipanggil mendadak, Pak. Nggak ada rapat aja kali. Yang berkaitan dengan tahapan pemilu.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo dikabarkan sudah memanggil Ketua Umum Partai Nasdem.
Surya Paloh dan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto ke istana.
Kehadiran para tokoh itu memperkuat.
Sinyal adanya perombakan Kabinet Indonesia Maju.
Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya menjelaskan jika belakangan MPR, fungsi dari MPR. Sementara untuk DPR dan KPK saya tidak perlu
Tingkat kepuasan publik terhadap kinerja Menteri Kabinet Jokowi.
Lebih rendah dibanding dengan tingkat kepuasan publik terhadap kinerja pemerintah.
Persoalan minyak goreng serta penanganan penyakit mulut dan kuku.
Turut mempengaruhi kepuasan kinerja menteri di kabinet saat ini. Nah, ini juga menarik ya. Saya coba tetap melihat
Yang kita bisa nyatakan adalah.
Dalam isu mengenai potensi terjadi reshuffle.
Ini momen yang tepat.
Apabila betul memang Jokowi berencana melakukan reshuffle.
Karena kalau kita uji bukan hanya pertama kalinya saja.
Dalam beberapa kali isu yang kita tanyakan terkait reshuffle.
Dalam paling tidak 3-4 kali rilis survei ya.
Memang rata-rata pertama ada temuan bahwa tingkat kepuasan terhadap menteri jauh lebih rendah.
Dibandingkan dengan tingkat kepuasan terhadap pemerintah.
Jadi ketika pemerintah turun, menterinya turunnya lebih jauh lagi.
Dan ketika tingkat kepuasan publik terhadap pemerintah naik,
Tetap segitu-segitu saja tingkat kepuasan terhadap menteri.
Artinya kan bisa dibaca ada problem dari persepsi publik terhadap kinerja secara sektoral.
Yang itu diamanatkan kepada para menteri.
Memasuki 3 tahun pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin pada 20 Oktober 2022 nanti.
Sudah terjadi dua kali perombakan di kabinet.
perombakan pertama padat dua puluh tiga desember dua ribu dua puluh
perombakan pertama padat dua puluh tiga desember dua ribu dua puluh

Yang saat itu Menteri Sosial Juliari Batubara dan Menteri Kelautan dan Perikanan Edhy Prabowo tersandung kasus korupsi.
Perombakan kedua terjadi pada 28 April 2021 saat Presiden membentuk kementerian baru.
Yakni Kementerian Investasi yang diisi oleh Bahlil Lahadalia.
Tim Liputan CNN Indonesia.